Menjadi pusat perhatian di seluruh tanah air.
Ada harga yang harus dibayar.
Ada usaha yang tidak mudah.
Bagi calon paskibraka nasional ini,
Berada di Cibubur untuk diklat selama 3 pekan.
Tak melulu urusan baris berbaris.
Mengasah konsentrasi harus dilakukan.
Salah satunya memutus akses dengan dunia luar.
Jalan-jalan di akhir pekan.
Atau menelpon orang tua dengan ponsel pribadi.
Semua telepon seluler dan uang yang mereka bawa.
Disita pembina sejak hari pertama.
Ada Capaska yang membawa uang hingga jutaan rupiah.
Ada yang hanya membawa 200 ribu rupiah.
Dan ada juga yang memang tidak membawa ponsel.
Semuanya perlengkapan yang berharga itu kita titipkan sama pembina.
Aman, alhamdulillah gitu ya. Pokoknya sampai selesai nanti 17 Agustus.
Baru kita sampaikan. Oke.
Biar tidak mengganggu konsentrasi dalam latihan.
Pisan.
Rutinitas harian mereka sangat padat.
Dimulai sebelum matahari terbit dan selesai malam hari.
Terbayang sangat melelahkan.
Apalagi jika mengingat fasilitas kamar.
Tentu tidak akan senyaman di kamar sendiri.
Pada saat sebelum mereka bubar.
Mereka ada yang sempat mengeluh begitu ya.
Karena baru awal-awal mereka datang di sini.
Ada yang kamarnya belum ada bantalnya.
Ada kamarnya lampunya mati.
Ada yang belum ada kantong laundry begitu ya.
Jadi inilah warna-warni cerita mereka selama ada di asrama.
Untuk pendidikan selama 3 minggu ke depan.
Gimana semalam? Tidurnya nyenyak?
Nyenyak aja sih, karena kita pikir memang semuanya nggak ada bantal guling. Nyenyak.
Itu lucu banget sih.
Jadi memang kita mikirnya emang nggak apa-apa.
Gitu ya. Kira nggak apa-apa.
Terus tidurnya gimana dong? Pakai ganjelan apa?
Ya ditahan-tahan aja.
Tahan aja.
Tapi semalam tidurnya nyenyak kan?
Lampu kamar aman?
Cuman kurang nyaman aja karena nggak ada bantal guling.
Tapi tidak boleh mengeluh kan?
Meski tak pernah ada kata santai,
Hayalan derap langkah seirama di momen pengibaran nanti seakan melepas letih.
Terbayang, kenyamanan yang mereka tinggalkan saat ini justru membuat mereka jadi sorotan.

bahwa mereka sampai siang
ya later kan kamu merasaowa